Cabang olahraga sepatu roda kembali menjadi lumbung emas bagi kontingen DKI Jakarta.
Berbeda dengan nomor lain, final sepatu roda nomor 42.000 meter putri digelar di Jembatan Yotefa, Jayapura.
Tampil perkasa, atlet putri DKI Jakarta Naura Rahmadia Hartanti sukses tampil sebagai yang tercepat.
Mengungguli 37 atlet lainnya, Naura mencapai finish tercepat dengan catatan waktu 1 jam 19 menit 13,01 detik.
Tempat kedua diraih rekan satu tim Naura, Yemima Lovlian Laureta, dengan selisih waktu 0,01 detik.
Adapun atlet Jawa Tengah Abigail Genufere harus puas menempati peringkat ketiga.
Emang rencana dari awal selama 42 kilo itu tetap main tenang sebisa mungkin.
Nggak gitu banyak bekerja di depan, tenang ikut orang, dan alhamdulillah teamworknya juga jalan tadi.
Bagi Naura, inilah emas keempatnya pada PON ke-20 di Papua.
Untuk sementara, DKI Jakarta memimpin klasemen.
Perolehan medali pada cabang olahraga sepatu roda dengan 11 emas, 8 perak, dan 1 perunggu.